Kehadiran Arki Dikania Wisnu dan kawan-kawan di Indonesia ini langsung disambut oleh Menteri
Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali. Di SEA Games ke-31 di Vietnam, Timnas Basket Putra Indonesia
Mencetak sejarah dengan merebut medali emas untuk pertama kalinya di ajang SEA Games. Indonesia.
Tampil perkasa dengan tidak terkalahkan sepanjang turnamen, termasuk menundukkan Filipina yang selama
Ini menjadi kekuatan utama basket Asia Tenggara. Momen yang nggak bisa dilupain pastinya Indonesia Raya sih, nyanyi Indonesia Raya.
Karena aku udah lama juga nggak bawain lagu Indonesia Raya di event-event gede kayak SEA.
Games atau internasional. Nah, itu sih bangga banget aku. Namun tugas berikutnya sudah menanti timnas basket.
Indonesia yang akan tampil di hadapan pendukungnya sendiri pada ajang FIBA Asia Cup Juli mendatang.
Ditargetkan minimal menduduki peringkat
Delapan besar, Timnas Basket Indonesia akan menggelar training camp di Australia dari tanggal 9.
Hingga 24 Juni 2022. I feel like it's definitely a realistic goal. I mean, we showed to the rest of Asia that we have a tough group of guys here in Indonesia, and so.
Continuing this fight for the rest of the summer. Kita juga harus tahu di FIBA Asia ini lawannya levelnya jauh lebih tinggi dibanding SEA Games. Makanya kita juga melakukan training camp di tempat.
Negara itu tuh Australia itu ranking tertinggi di Asia sebetulnya, di dunia malah untuk region Asia.
Selain tim basket Indonesia, atlet-atlet dari cabang olahraga angkat besi, judo, cycling MTB juga tiba di
Tanah air pada hari Selasa pagi. Pemerintah pun berjanji akan segera memberikan bonus atas prestasi.
Yang diraih oleh para atlet Indonesia di Vietnam. Ya, saya sampaikan pasti ada apresiasi dan ucapan.
Terima kasih dari pemerintah. Ya, tunggu aja, nanti ada pemberitahuan dari Pak Isnanta yang bertanggung jawab terhadap itu.
Di SEA Games ke-31 di Vietnam, kontingen Indonesia sukses menduduki peringkat ketiga dengan raihan 69 emas, 92 perak, dan 80 perunggu. Erlangga Wisnuaji, Sony Sulistiono,